Bebek Melmel kalau ngeliat gue kayak gini.
Udah subuh, Pi.
Udah subuh ya?
Bobby sampe gak denger ajan subuh.
Mungkin papi karena.
Karena lelapnya tidur.
Pastikan papi susah juga tidur di sini.
Mungkin karena papi juga.
Tadi nggak bisa tidur, pas tidur.
Mendingan sekarang kita sholat subuh berjamaah yuk.
Kita sholat berjamaah yuk.
Papi jadi nggak pakai baju koko.
Alhamdulillah, bibi mah seneng pisan kalau ada yang doyan makan.
Ya sudah tuh nasinya bibi ambilin ya.
Non Kinar, habis makan nasi goreng dimakan ya buahnya.
Pada pengen bikin gue gendut ya?
Ajarin ke Sri buat kayak gitu biar cakep juga kayak Non Kinar.
Pakai gunting rumput.
Bang Diman punya kali.
Eh, si ganteng.
Aduh, seneng banget pagi-pagi semuanya udah ngumpul di meja makan.
Pada lapar ya?
Iya nya, tapi Neng Kinar sudah.
Kalau Kinar mah gak usah ditanya, mah.
Pa, dia kan doyan makan.
Kalau nggak makan nggak happy.
Lihat tuh mukanya tuh.
Ya Agan gak boleh begitu.
Oh, udah bisa ngecengin gue ya.
Kemarin udah Reva jaim.
Tapi tunggu dong.
Ada yang berubah di pagi ini?
Kok rapi-rapi banget?
Mau jalan sama teman SMA boleh ya?
Tante, ya Om.
Masa nggak boleh?
Yaudah, kalau gitu gue temenin ya.
Ya nggak usah.
Gak perlu, gak perlu.
Ntar kalau lo temenin.
Terus mereka gak jadi ngobrol sama gue.
Hah?
Ya udah Boy, kamu kurang-kurangin.
Kamu boleh banyak-banyakin.
Eh, lu gak apa-apa?
Nyengir-nyengir lo. Hah? Gak minta maaf.
Lagi lo.
Bisa galak gitu sama gue?
Biasanya cewek yang deketin gue pada sok manis.
Tapi dia beda.
Siapa ya dia?
Bebek Melmel kalau ngeliat gue kayak gini pasti terpesona nih.
Ah.
Assalamualaikum Bebek Melmel.
Tukang kredit panci?
Saya nggak terima kredit panci.
saya ntuk ntuk ntuk
Ya entu.

aduh inget lagi dah tuh
Tante, tante, tante. Apaan sih? Ian bin.
Nyanyian pacarnya Bebek Melmel. Aduh, ah, inget lagi dah tuh. Ah, tadinya udah.
Ya saya mau ngajak jalan Bebek Melmel, Tante.
Sekarang kan hari libur.
Jadi waktunya jalan-jalan, Tante.
Ya elah, Tong, Tong.
Mulai sekarang lupain aja Bebek Melmel ya.
Tante kok gitu sih, Tan?
Waktu itu kan perjanjiannya kalau tante udah berhasil dapetin tanah emas yang di Kemang.
Saya bebas pacaran sama Bebek Melmel.
Lah yang begini ini tong ya.
Bloon jangan dipiara, Tong.
Di mana-mana tuh yang dipiara tuh pinter. Kok belum?
Dipiara.
Itu taktik tante aja supaya tante dapat tanah yang di Kemang itu.
Kan situ jadi ngerayu emak tuh.
Anaknya sekarang Tante dapet deh.
Udah dapet, ya selesai.
Mama, mama kok gitu sih?
Gak boleh.
Ya, Mel kok ada di sini sih?
Udah masuk, Neng, masuk.
Tapi Mama gak boleh kayak gitu sama Bebe Pianian dong.
Ya elah, Neng, bisa begitu, kenapa nggak bisa?
Udah, masuk, masuk ya.
Mak, aduh, Mak.
Situ mau jajan dipotong apa bagaimana nih?
Masuk, makanya masuk.
Masuk, Neng, masuk.
Masa susah amat anak cewek.
Mendingan pulang dah sekarang.
Jangan sampai nih rakyat se-Indonesia datang semua ke sini nih.
Ya udah jangan.
Tante kok tega banget sih sama saya, Tante?
Kalau di situ tega, sini Raja tega.
Ya elah, udah bye.
Sayang, kita jadi jalan ke mana nih? Jalan-jalan aja sendiri. Kok begitu sayang? Kan kamu minta aku temenin.
Shopping, nonton. Gak jadi. Oh, maksud kamu kita mau ngedate di sini aja ya? Nggak ngeteng-ngeteng. Enggak. Ah, aku tahu kamu lagi.
Lagi pengen ke taman situ kan? Enggak, Dado. Kok kamu maksa banget sih?
Dok, aku nggak suka kamu tuh jadi keterusan gini jahatnya. Kamu sampai nipu emaknya pakai.
Terus-terusan jadi Pak Deddy segala.